Direktorat Jenderal Imigrasi membeberkan alasan tidak melakukan tindak pencegahan terhadap Harun Masiku.
Menurut Dirjen Imigrasi Roni Sompi, saat melintas keluar dan masuk Indonesia,
KPK belum menetapkan politikus PDI Perjuangan itu sebagai tersangka dan belum ada permintaan pencegahan.
Mulai dari tanggal 6 Januari 2020.
Pada tanggal itu, HM meninggalkan Jakarta melalui Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Dengan pesawat Garuda Indonesia GA 832 pukul keberangkatan 11.18 WIB dengan tujuan Singapura.
Yang kedua, tanggal 7 Januari 2020 HM mendarat.
Di Jakarta di Terminal 2F Bandara Soekarno-Hatta dengan pesawat Batik Air ID 7156 pada pukul 17.34 WIB.
Ketika HM kembali ke Jakarta, belum ada permintaan pencegahan.
Dari penyidik KPK kepada Direktorat Jenderal Imigrasi terhadap HM ini.
Jadi ketika HM pergi, keluar, dan kembali.
HM belum dinyatakan sebagai tersangka dan belum ada permintaan pencegahan.